Puluhan siswa SMPN 1 Ngariboyo, Magetan, Jawa Timur melakukan aksi menyakiti diri sendiri menggunakan senjata tajam.
Mereka menyayat bagian tubuh sendiri dan ironinya tindakan ini dilakukan di lingkungan sekolah.
Aksi ini terungkap setelah pihak sekolah menerima hasil screening Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur.
Hasilnya, puluhan pelajar memiliki bekas luka akibat menyakiti diri sendiri.
Dimintai konfirmasi Senin siang, petugas Humas SMPN 1 Ngariboyo, Magetan, Juwari membenarkan puluhan anak didiknya melakukan aksi berbahaya itu.
Atau melihat TikTok yang jelas seperti itu. Kemudian yang kedua, lainnya itu hanya ikut-ikutan dengan teman-temannya, biar nggak tahu gimana, yang jelas kelihatannya biar dikenal temannya atau gimana, yang jelas hanya ikut-ikutan saja.
Adapun Kepala Dinkes Magetan Rohmat Hidayat mengatakan,
Para siswa mengaku melakukan hal tersebut karena memiliki masalah dengan keluarga dan soal asmara.
Paling banyak ditemukan itu adanya bekas-bekas luka di lengan tangan, lengan bawah dari tangannya.
Sehingga teman-teman akhirnya melakukan pemeriksaan lebih cermat pada seluruh.
Siswa untuk dilihat, ternyata ya banyak kita ketemukan kelainan yang sejenis itu di beberapa remaja putrinya.
Berdasarkan data di kantor Dinkes Magetan, ada sebanyak 76 siswa di SMPN 1 Ngariboyo.
Dan didominasi siswi teridentifikasi self-harm dengan menyayat tubuhnya sendiri.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.